Rumah kamu habis terbakar.
Lalu kamu kehilangan ingatan.
Dan satu lagi.
Kita sepasang kekasih.
Tidak bisakah kamu percaya dengan apa yang kukatakan?
Bukannya aku tidak percaya.
Jika memang kamu tidak bisa percaya padaku.
Cari tahu kebenarannya sendiri.
Apa kamu mengenalku?
Aku tidak percaya.
Kamu adalah Nawangsi.
Nawangsi yang aku cari-cari.
Sudah aku bilang.
Mungkin kamu salah melihat orang.
Ini aku Busaina Nawangsi.
Apa kamu lupa denganku?
Mohon jangan pergi lagi, Nawang.
Kamu itu siapa?
Desa Waringin Pitu, Pak.
Awas kau.
Saat aku terbebas nanti.
Akan aku balaskan semua.
Dan kau Gendeng Permoni.
Menjatuhi hukuman untukku.
Dengan ini, akan aku ciptakan senjata baru untuk membunuh Prabu Akasa.
Taring monyet kiri.
Pati. Pusaka tombak keempat Segoro Kidul. Pusaka.
Tongkat Selolumota, Pusoko.
Ingkang Sentro Mayo.
Apa-apaan?
Meleburlah menjadi pusaka Babad Bangsa.
Ketika kawah itu mengering, kita jemput pusaka Bungso itu.
Ya, tunggulah sebentar. Sabarlah.
Kita jemput besok.
Keadaanmu sangat mengkhawatirkan.
Hanya ada satu cara.
Bawakan bunga bidadariku, Tapak Musti.
Ya, ini akan menjadi milikmu.
Hahaha.
Hahaha.
buso kopapan bongso telah lahir
Gua.
ini akan menjadi diriku
Kalian tidak salah.
Prabu Purwoso Segoro.
Bangsa siluman yang tidak bisa terkalahkan saat ini.
Kalau sudah begini.
Tidak ada cara lain.
Kita harus merebutnya kembali.
Karena sudah mengunjungiku di sini.
Secara tidak sengaja kalian sudah membebaskanku dari tempat terkutuk ini.
Dan dengan begitu,
Aku bisa mencoba kesaktian.
Ugh!
Tak ada tempat.
Apakah Cundemanik benar-benar sudah tidak bisa disembuhkan?
Hanya ada satu cara. Apa itu, Kanjeng?
Bawakan bunga bidadariku, Tapak Musti. Bunga bidadari? Bunga hijaumu?
Nawangsi, ini aku Fusena.
Kamu lihat, ini adalah kalungku.
Kamu juga punya kalung seperti ini.
Aku memberikannya pada saat kita berpisah.
Nawangsi, kamu dengarkan aku.
Kamu datang sedikit terlambat pada saat itu.
Kapalku sudah mulai bergerak.
Jadi dengan terpaksa aku melempar kalung ini.
Nawangsi, padahal aku udah mempersiapkan kalung ini untuk Nawangsi.
Apa kamu lupa, Nawangsi?
Terima kasih, Bu Sena.
Jaga dirimu baik-baik.
Jangan pernah dilepas.